Ini cukup mengejutkan memang ya, dan kita tentu publik juga menentukan atau menantikan ya.
Bagaimana hasil penyelidikan dari KPK nanti.
Betul sekali, bahkan banyak sekali pakar-pakar yang bilang karena ini bukan kali pertama kan.
Korupsi munculnya dari Kementerian Agama atau bahkan kementerian ataupun kanwil-kanwil yang ada di daerah-daerah.
Misalkan saja kita ingat banget korupsi ibadah haji, ya kan, tahun 2012 2014 itu.
Dan banyak yang bilang kayaknya harus ada divisi khusus nih.
Justru lembaga independen yang mengawasi khusus Kementerian Agama.
Tapi kan ya masa jadi semuanya lagi nanti dibilang birokrasinya lagi ya makin berbelit.
Tapi yang jelas concern publik sebenarnya satu, intinya adalah pengen semua birokrasi itu bersih.
Betul. Ya, itu aja sebenarnya sih. Transparan lah ya.
Kita ke informasi yang lainnya nih, Kepolisian Resor Pasaman Barat, Sumatera Barat.
Berhasil menangkap calon anggota legislatif yang diduga mencabuli anak kandungnya selama 7 tahun.
Ya, ini sangat apa ya, tidak habis.
Di pikiran kita kalau bisa terjadi ya, caleg DPRD Pasaman Barat dari Partai Keadilan Sejahtera ini ditangkap.
Setelah melarikan diri ke Jakarta dan Bandung.
AH ditangkap kepolisian Resor Pasaman Barat setelah ditetapkan sebagai tersangka pencabulan anak sendiri pada 14 Maret lalu.
Ia sempat melarikan diri dari Pasaman Barat ke Jakarta, kemudian berpindah ke Bandung dan Depok, Jawa Barat.
Setelah ditangkap, AH langsung dibawa ke Polres Pasaman Barat untuk diperiksa.
Istrinya lah yang membujuk-bujuk supaya dia mau pulang ke Padang, tapi hanya mau ditemui di Padang, tidak di Pasaman Barat.
Jadi setelah dari sempat bertelepon sama istrinya, dia mau ketemu hanya di Padang saja.
Kebetulan sudah sampai Padang, sudah hampir ketemu sama istrinya, tapi kita udah lakukan upaya penangkapan.
Aha dilaporkan oleh istri dan anaknya ke polisi pada 7 Maret lalu.
Ia diduga melakukan pencabulan terhadap anak kandungnya sendiri selama 7 tahun.
Sejak korban berusia 10 tahun.
Sampai saat ini polisi telah memeriksa 5 saksi, yaitu korban, istri AH, nenek, dan 2 bidan dari rumah sakit.
Polisi juga melibatkan psikolog untuk menangani kasus ini.